Kita ke kasus lain, Komisi Pemberantasan Korupsi Senin malam kembali melakukan operasi tangkap tangan.
Kali ini, pejabat Eselon 3 Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan terjaring karena diduga terlibat kasus suap di sektor perpajakan.
Dalam operasi ini, petugas KPK menyita 2 unit mobil dan menangkap seorang pejabat pajak berinisial HS.
Yang diduga melakukan suap lebih dari 1 miliar rupiah dalam pengurusan pajak oleh pengusaha berinisial MH.
Penangkapan dilakukan setelah petugas pajak itu melakukan transaksi suap dengan wajib pajak di Jakarta.
Belum ada keterangan resmi dari pemimpin KPK ataupun Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan terkait operasi tangkap tangan ini.
Rencananya KPK akan memberi keterangan resmi hari ini.
Koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di KPK saat ini.
Arman, jadi seperti apa perkembangan
Kasus sampai saat ini dan betulkah KPK akan melakukan konferensi persnya?
Ya, baik, selamat siang Dhaniar.
Hingga saat ini Komisi Pemberantasan Korupsi memang belum memberikan pernyataan resmi atau memberikan rilis resmi terkait operasi tangkap tangan.
Yang melibatkan salah seorang pejabat eselon 3 di lingkup Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan Republik Indonesia.
Dan dalam operasi tangkap tangan ini juga penyidik KPK juga menangkap salah seorang pengusaha.
Inisial baik dari pengusaha tersebut maupun dari tiga ini masih kami telusuri.
Jadi kami masih belum bisa memberikan secara informasi secara resmi mengenai identitas atau inisial dari penyidik dari maksud kami dari pejabat eselon 3 ini maupun dari pengusaha itu sendiri.
Dan operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi ini terkait dugaan suap yang diberikan oleh wajib pajak dalam hal ini.
Pengusaha kepada pejabat eselon 3 untuk meringankan biaya pajak.
Jumlah atau biaya atau uang yang disita oleh penyidik KPK dalam hal ini adalah kurang lebih.
1,3, jumlah yang cukup banyak yang diterima pejabat eselon 3 dari pengusaha ini.
Dan memang pada saat dikonfirmasi beberapa waktu yang lalu kepada Direktur Pelayanan dan Humas di Dirjen Pajak Kementerian Keuangan.
Pihak menyampaikan bahwa mereka belum menerima informasi juga dari masih berkoordinasi baik dari KPK maupun Dirjen Pajak.
Mereka tidak menampik atau tidak membantah.
kalau misalnya ada salah satu
Seorang eselon 3 dari lingkungannya yang ditangkap tangan oleh penyidik KPK tadi malam.
Dan sampai saat ini penyidik KPK masih memeriksa pejabat eselon 3 yang tertangkap tangan bersama salah seorang pengusaha tersebut di gedung KPK.
Dan menurut informasi dari Kepala Bagian Humas Komisi Pemberantasan Korupsi bahwa konferensi pers atau pernyataan resmi dari pihak Komisi Pemberantasan Korupsi.
Direktorat Jenderal Pajak akan disampaikan mereka pada hari ini sekitar pukul 5.
Waktu Indonesia Barat atau sekitar jam 3 sore.
Jadi sampai saat ini awak media kami masih menunggu pernyataan ataupun juga informasi dari Komisi Pemberantasan Korupsi terkait informasi ini, terkait operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK.
Yang telah melibatkan pejabat eselon 3 Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan bersama salah seorang pengusaha.
Iya, Arman, Anda berada di KPK sejak pagi hari.
Apakah Anda melihat ada gerak-gerik kuasa hukum yang nantinya akan mendampingi?
Ataupun ikut serta dalam konferensi pers?
Dari pagi siang hari ini saya tidak melihat sekali ada kedatangan ataupun juga gerak-gerik dari kuasa hukum.
Baik dari pengusaha yang tertangkap tangan maupun pejabat eselon 3.
Kami masih menunggu dan menanti seperti apa keterangan atau informasi dari mungkin datang.
Sekitar pukul 11 menit waktu Indonesia Barat kami masih belum mendapatkan keterangan apa pun.
Jurubicara KPK.
Ya, terima kasih Arman Helmi.
Nanti ya, kira-kira pukul 15 waktu Indonesia Barat, nampaknya konferensi pers akan dilakukan oleh KPK.
Terima kasih untuk laporan Anda.